Akad dan resepsi pernikahan Ketua Mahkamah Konstitusi Anwar Usman dan adik Presiden Joko
Widodo Idayati berlangsung lancar di Graha Sababwana, Solo, Jawa Tengah, Kamis siang. Presiden
Joko Widodo menjadi wali nikah adiknya. Sedang saksi dari mempelai perempuan adalah Wakil
Presiden Ma'ruf Amin, serta Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa yang bertindak sebagai saksi dari
Pihak mempelai pria. Khotbah nikah dilakukan oleh Nazaruddin Umar, imam besar Masjid Istiqlal.
Sedangkan doa usai ijab kabul dipimpin oleh Wahiduin Adams. Anwar Usman menikahi Idayati.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan jam tangan. Ojo nganti lali. Acara kemudian dilanjutkan dengan resepsi.
Yang dihadiri 800 tamu undangan. Sejumlah menteri, pejabat tinggi negara, dan tokoh masyarakat hadir.
Dalam acara tersebut.
Namun pernikahan Ketua MK dan adik presiden ini tidak hanya disambut gembira oleh semua kalangan.
Sejumlah pihak juga mengkhawatirkan adanya konflik kepentingan akibat pernikahan ini.
Hal itu karena Mahkamah Konstitusi adalah lembaga yang menguji undang-undang, sementara Presiden
Adalah salah satu pihak yang terlibat di dalamnya.
Ahli hukum tata negara Zainal Arifin menilai untuk menghindari perdebatan dan menjaga marwah mahkamah,
Usman mengundurkan diri. Kalau mau yang terbaik dan berhati-hati, seharusnya memang Pak Anwar.
Menghindarkan kemungkinan dari konflik kepentingan dari kemungkinan apa pun, ya. Termasuk sebenarnya.
Menjaga martabat Mahkamah Konstitusi. Karena orang bisa jadi nanti mendowngrade atau kemudian.
mencurigai atau mengatakan putusan mk dibuat karena konflik kepentingan dan lain sebagainya zainal melanjutkan jika memang berhasil menangkap mnk yang tersebut memiliki kemampuan untuk menahan mnk dan menjaga konflik kepentingan dan lain sebagainya
Mengundurkan diri, harus ada deklarasi pribadi untuk mengambil jarak dan menjauhi perkara.
Yang berhubungan dengan keputusan yang menyangkut kepentingan presiden, seperti pemakzulan. Pasalnya,
Keputusan hakim MK merupakan kolektif kolegial sehingga perlu ada deklarasi pribadi untuk
Menghindari konflik kepentingan. Tim Liputan CNN Indonesia.